Hasilnya ada bedanya kagak ya? Eh, Det, rezeki kita udah dikotak-kotakin. Lu mau jalan jam berapa juga? Kalau emang rezekinya.

Tini. Oh, lu mau bilang sama majikan Tini kalau lu mau nikahin.
Tini? Bukan. Mau ngapain? Gue mau ngasih Tini cendol buat. Ini taruh di mana? Sebentar, Mbak. Pok, tolong loyangnya diangkat dulu, Pok. Iya, sebentar. Muat kan? Terus ini gimana? Masa saya pegangin?
Kalau bisa cepetan.
Ntar keburu sore.
Iya, Mak, ini juga udah cepat.
Selotip buat toplesnya abis, Mak.
Biar Surti aja yang ngadon kuenya.
Biji salak dua lagi, Pak Haji.
Gorengannya 6, Pak Ji.
Lu mesennya begitu sih.
Udah segitu aja.
Ini uangnya, Pak Haji.
Lu ngapain bengong aja di situ?
Saya nunggu Pak Haji ngelayanin saya. Iya. Lo mau pesan apaan? Hari ini Pak
Haji dagang apaan? Dagangan gue sama sama kemarin. Ada kolak pisang, kolak biji salak, sama gorengan.
Iya. Udah mau jalan, Pak? Iya, Bob. Biar bisa dapat pembeli banyak.
Oh, akhir-akhir ini lagi sepi ya, Pak? Iya. Kalau kemarin-kemarin sepi, semoga hari ini lakunya banyak.
Amin. Pah, nanti kalau lakunya banyak,
Nggak ada, Mak. Selotipnya? Iya. Lu udah cari di toko fotokopi yang di depan sono? Udah, tapi nggak jualan.
Toko itu kagak jualan selotip? Bukan gak jualan selotip, tapi tokonya tutup. Kalau kagak ada.
Ngapain lo pulang? Cari toko yang lain. Iya, ini mau nelfon.
Ojak mau minta anterin ke toko yang lain. Kalau lo minta tolong laki lo, ngapain?
Ikut ikutan ke warung. Suruh di jalan sendiri. Iya, Mak.
Pur. Cang hijau. Edet.
Tumben lu udah ngider. Iya. Gua mau nyoba ngider siang. Hasilnya ada bedanya kagak ya?
Eh, Det, rezeki kita udah dikotak-kotakin.
Lu mau jalan jam berapa juga?
Kalau emang rezekinya segitu, mau diapain lagi?
Iya, gue tahu.
Lah kalau udah tahu, ngapain coba-coba?
Nah, lo sendiri ngapain jam segini udah ngider?
Gue mau ke rumah majikannya Tini.
Oh, lu mau bilang sama majikan Tini kalau lu mau nikahin Tini?
Gue mau ngasih Tini cendol buat buka puasa.
Thank you.
Cendol manis dingin.
Eh, Neng Tini.
Tini udah nungguin dari tadi.
Waduh, lama nunggunya ya?
Emangnya ada apa, Neng?
Cendol satu spesial buat Neng Tini.
Bukan buat ini, Abang.
Buat majikan pesen 3 bungkus.
Abang buatin empat ya.
Yang satu spesial buat Neng Tini.
Eh, tapi tunggu.
Ada lagi yang lebih spesial.
Apa tuh, Bang?
Cookies pandan Chocomalk.
Rasa pandannya berasa banget.
Cookiesnya lembut dan wangi kayak cookies impor.
Neng cobain buat temen buka puasa ya.
Minumnya es cendol dah.
Makasih ya.
Emak minta dibeliin selotip bening buat nutup toples.
Handphone abang lagi dicas di kamar.
Ini mau diambil.
Mau nganterin makanan buat buka puasa di sini.
Soalnya Emput bikinnya banyak loh.
Makasih ya, Put.
Ini Neng cendolnya.
Neng buru-buru mau masuk.
Abang kan juga mau keliling buat jualan.
Udah beli cendolnya?
Beres-beres di dalam.
uang kalau theaters
Pangkalan.
Iya. Lo mau ke mana?
Gua disuruh beli selotip emak.
Jak, emak itu kan sekarang udah jadi orang tua lu sendiri, Jak.
Jadi apa-apa yang dia perintahkan, lu harus nurutin.
Memang seperti itu.